Puluhan peserta aksi reuni 212 dari berbagai daerah di Pulau Jawa mulai berdatangan ke ibu kota pada Kamis pagi.
Meski telah datang sejak pagi dengan berombongan, massa mengaku kecewa lantaran tidak dapat memasuki area patung kuda.
Akibat adanya penyekatan yang dilakukan aparat kepolisian.
Ruas Jalan Medan Merdeka Selatan, tepatnya yang mengarah ke kawasan Bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat pada Kamis pagi ditutup.
Penggunaan kawat berduri dan penjagaan ketat aparat kepolisian membuat sejumlah orang terpaksa mengurungkan niat melintas di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Bahkan puluhan peserta aksi reuni 212 dari berbagai daerah di Pulau Jawa yang sejak pagi berdatangan ke kawasan ini.
Mengaku kecewa lantaran akses menuju kawasan Bundaran Patung Kuda hingga Monumen Nasional ditutup.
Saya berangkat dari rumah jam 10 sampai sini tadi subuh.
Pakai mobil. Kecewa nggak, Pak? Nggak bisa.
Kecewa, Pak, saya tidak.
Ya kecewa banget lah.
Tadinya mau aksi damai ya kok ada kayak ginian gitu.
Padahal kan kita nggak mau ngerusuhin gitu. Tadi.
Meski dilarang pihak kepolisian, masa reuni 212 tetap mencoba mendekat kawasan Monas dan Patung Kuda pada Kamis pagi.
Akses menuju patung kuda ditutup di semua arah dengan menggunakan kawat berduri.

Puluhan orang berjalan di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat sambil meneriakan yel-yel.
Masa tak hanya berasal dari Jabodetabek tetapi juga dari sejumlah daerah lain.
Masa awalnya berkumpul di kawasan Jalan Ridwan Rais, kemudian bergerak ke Kebon Sirih.
Namun saat tiba di perempatan Kebon Sirih, massa dihalau anggota kepolisian dan diminta kembali ke arah Tugutani.
Polda Metro Jaya tidak mengizinkan reuni 212 digelar di kawasan Patung Kuda dan sekitarnya.
Sedianya acara ini akan diadakan di Masjid Az-Zikra, Sentul.
Tetapi informasi terbaru menyebut.
Kini Yayasan Azzikra juga tidak memberi izin karena sedang dalam suasana duka setelah Amir Azzikra meninggal.
Baik, dan kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Jalan Medan Merdeka, Jakarta.
Dan kita akan lihat bagaimana pengamanan di aksi reuni 212 ini imbas kedatangan massa.
Selamat pagi, Dika.
Sepertinya banyak jalan yang ditutup kawat berduri ya.
Sebetulnya bagaimana pola pengamanan yang dilakukan dan apa sebetulnya juga yang membuat para massa aksi ini tetap melakukan aksi reuni meskipun sudah ada larangan dari pihak kepolisian?
Ya, selamat pagi Aldi.
Saya berada di Jalan Ridwan Rais, tepatnya di depan Jalan Medan Merdeka Selatan, yang menjadi salah satu akses menuju ke kawasan Patung Kuda.
Dan seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya, kawat berduri.
Menjadi barikade yang tidak bisa dilintasi oleh siapa pun, termasuk juga oleh kendaraan atau transportasi publik seperti Transjakarta.
Dan sejumlah orang yang akan mengurus administrasi atau pengajuan visa ke Kedutaan Besar Amerika Serikat pun juga tidak bisa masuk lewat akses Medan Merdeka Selatan.
Dan mereka dialihkan menuju ke kawasan Kebon Sirih.
Pengamanan memang ketat dilakukan dengan menggunakan penyekatan-penyekatan menuju ke kawasan Patung Kuda.
Bukan hanya di kawasan Medan Merdeka Selatan saja, tetapi juga di beberapa tempat lainnya seperti di kawasan Gambir, lalu juga di kawasan Tamrin dan juga di Kebon Sirih untuk menuju ke arah Patung Kuda.
Tadi sebenarnya sudah ada massa yang berkumpul di beberapa titik, yaitu di kawasan Tugutani, Ridwan Rais, dan yang kemudian mereka juga bergerak ke kawasan Kebon Sirih.
Namun ketika mereka sudah mencapai perempatan Kebon Sirih, mereka kembali dihalau oleh pihak kepolisian menuju kembali ke arah Tugutani dan kini.
Masa tampaknya sudah mulai berpencar, ada pula yang mulai meninggalkan sekitaran kawasan Patung Kuda di kawasan Jakarta Pusat ini, tetapi ada pula yang masih bertahan menunggu komando berikutnya.
Karena memang sejauh ini dari pantauan saya sejak pagi hari tadi tidak ada koordinasi yang sangat jelas, tidak ada koordinasi yang rapi, tidak ada komando yang jelas terkait bagaimana aksi ini akan berjalan.
Apakah berkumpul di satu tempat atau bergerak ke titik yang lain. Ini tidak terlihat adanya mobil komando satupun di sini ataupun juga ada orang yang mengomandoi dari massa yang sudah berkumpul, dan mereka berasal dari sejumlah daerah.
Dan sebagaimana kita ketahui bahwa penyekatan ini dilakukan sejak pukul 00 dini hari tadi, dan ini menunjukkan bahwa aksi reuni 212 tegas dilarang oleh pihak kepolisian.
Dan tadi terkait dengan pertanyaan Anda mengapa masih banyak
Massa yang datang ke arah Patung Kuda atau mendekat ke arah Monas dan Patung Kuda ini juga tentunya tak terlepas dari adanya statement dari Steering Committee PA 212 Samsul Ma'arif yang menyatakan bahwa meski tidak ada izin dari pihak kepolisian, pihaknya mengacu kepada undang-undang yang menyatakan bahwa ada kemerdekaan berpendapat sehingga tidak perlu mendapatkan izin.
Tetapi cukup memberitahukan saja kepada
Pihak kepolisian dalam hal ini adalah Polda Metro Jaya.
Tadi saya mencoba mengonfirmasi hal tersebut kepada Samsul Ma'arif, tapi hingga saat ini belum mendapatkan respon.
Dan seperti diketahui bahwa informasi terkini, aksi yang sedianya nanti siang akan berpindah ke kawasan Azikra Sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak yayasan karena pihak Yayasan Azikra sendiri masih dalam suasana berduka setelah meninggalnya putra kedua mendiang Arifin Ilham atau Amir Azikra.
dan seperti diketahui bahwa informasi terkini aksi yang sedianya nanti siang akan berpindah ke kawasan azikra sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak kiasan azikra sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak kiasan azikra sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak kiasan azikra
Diantisipasi oleh warga Jakarta? Ya, dari pantauan saya memang tidak terlihat adanya koordinasi atau terkait dengan komando yang mengomandoi massa aksi yang datang secara bertahap dengan kelompok-kelompok kecil dari beberapa daerah seperti dari Bekasi, Depok, Bogor, dan bahkan juga ada yang dari luar Jabodetabek. Tetapi dalam kelompok
dan seperti diketahui bahwa informasi terkini aksi yang sedianya nanti siang akan berpindah ke kawasan azikra sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak kiasan azikra sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak kiasan azikra sentul juga tidak mendapatkan izin dari pihak kiasan azikra sentul
Menggunakan kendaraan dan dengan menggunakan pengeras suara untuk membubarkan massa yang masih berkumpul di sekitaran kawasan Monas.
Atau di kawasan Ridwan Rais dan juga di kawasan Kebon Sirih.
Dan polisi juga sebelumnya menyatakan dari Polda Metro Jaya bahwa akan mengambil tindakan hukum.
Jika panitia ataupun juga masa dengan jumlah yang lebih besar lagi tetap nekat untuk menggelar reuni 212 di kawasan Patung Kuda.
Setelah dikeluarkannya larangan untuk menggelar aksi pada hari ini.
Pihak kepolisian akan menggunakan pasal 212 sampai 216 KUHP yang menyatakan bahwa barang siapa yang tidak mengikuti perintah dari petugas kepolisian.
Atau keamanan maka dapat disangsi pidana.
Kita masih terus menunggu kelanjutan dari reuni 212 yang sedianya berjalan hari ini.
Dan sebagaimana kita ketahui bahwa reuni 212 ini adalah kelanjutan.
Dari aksi massa 212 atau aksi 2 Desember tahun 2016. Pada saat itu massa berkumpul di kawasan Monas untuk menentang kasus penistaan agama.
Yang dilakukan oleh mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Dan setiap tahun pada tanggal 2 Desember, massa kembali berkumpul untuk bereuni, untuk berkumpul kembali dengan tujuan bersilaturahmi.
Terkait lokasinya pernah juga dilakukan di kawasan Monas, tetapi
Lalu tidak dilakukan karena dalam masa pandemi COVID-19 yang masih dengan kondisi cukup tinggi.
Baik, Dika, semoga aksi damai yang diinginkan ini bisa terfasilitasi sementara juga tidak mengganggu keamanan dan juga mobilitas masyarakat di Jakarta pada hari ini.
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama melaporkan dari Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat.